Neng sama Aa yang masak, terus Aa jaga di warung.
Kita paling perlu gaji satu atau dua orang untuk bantu bantu.
Cuci piring atau beli sayur atau misalnya lagi pengunjung banyak.
Ikut ngelayanin segala macam.
Itu kalau AA hitung-hitung Koswara penghasilannya sebulan bisa sampai 8 juta.
Kita juga bisa cari tambahan, buka warung kopi.
Aa tahu sumber-sumber kopi-kopi itu di mana.
Mengherankan juga melihat kamu tidak tersinggung dengan putusan Eros.
Bapak sedih melihatnya.
Harusnya kamu tersinggung.
Apa kamu diajak berunding?
Apa mereka memberitahu kamu?
Apa mereka meminta pendapat kamu?
Mereka atur semuanya.
Tanpa sedikit pun memberitahu kamu.
Dan kamu tidak tersinggung.
Hebat sekali kamu.
Kamu tahu apa yang ingin diperlihatkan Eros?
Dia ingin memperlihatkan pada semua orang bahwa dia yang berkuasa.
Mungkin dulu Bapak mencoba untuk memisahkan kamu dengan Dede.
Tapi kemudian Bapak sadar.
Dan kalian memang saling mencinta.
Kalau Bapak punya keinginan memisahkan kalian, bukan begini caranya.
Kan kamu tahu.
Bapak sudah tidak punya keinginan untuk menikahkan kamu.
Dan ini bukan untuk memisahkan.
Bapak marah karena Bapak tersinggung.
Coba.

Silahkan kamu menikah.
Kamu sudah mendapat restu dari Bapak.
silahkan kamu hopeful
kamu sabar saja

Yuk. Assalamualaikum.

Oma Suha.
Mas Suha, akunya masuk dulu yuk.
Mau mandi, soalnya udah bau acem.
Masuk yuk, Mak.
Gitu. Ayo duduk.
Ada apa, Mak? Tumben?
Yoh, apa bener isu yang mak denger?
Katanya Dedeh batal kawin sama Sobri.
Yoyo gak tahu.
Malah Yoyoh baru denger dari emak ini.
Emak gak tahu.
Mak denger dari siapa?
Dudung tuh kadang-kadang kalau ngomong sering bener, Mak.
Bukannya udah disetujuin sama Pak Kemet?
Itu yang bikin mak heran.
Ini mah kayak.
Cerita Kemet sama Eros.
Bubar seminggu sebelum nikah.
Jangan-jangan kutukan.
Ih, kamu mah percaya yang begituan.
Gak tahu, ini juga baru tahu dari emak.
Ah, ya udah.
Mak permisi ya, udah mau sore.
Terima kasih. Assalamualaikum. Bisa dibatalin.
Bisa, cuma Teteh harus.
Potongan 25%. Kalau Teteh.
Tahu apa masih.
Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu.
Kalau kita punya warung.
Penghasilan kita besar.
Terus Aa jaga di warung.
Kita paling perlu gaji satu atau dua orang.
Atau beli sayur.
Atau misalnya lagi pengunjung banyak.
Ikut ngelayanin segala macam.
Itu kalau Aa hitung-hitung.
Koswara penghasilannya sebulan.
Bisa sampai 8 juta.
Kita juga bisa cari tambahan.
Buka warung kopi.
Aa tahu sumber-sumber kopi-kopi itu di mana.
Tinggal Aa campur-campur.
Aa racik, kopi buatan Aa juga enak.
Yang penting Neng tidak usah lagi.
kita tinggal campur campur
Kita tidak akan pernah bisa mendapatkan uang lebih.
Selama kita masih kerja sama orang.
Kita buka usaha sendiri.
Sekarang makan dulu.
Debbie kangen banget sama mama.
Nginep rumah.
Soalnya di sana sepi.
Gak ada temen-temen.
Besok Debbie ikut jemput mama ya, Pa.
Mama gak pergi ke Arab lagi.
Pasti setiap hari.
Kita bisa ketemu mama.
Suatu hari nanti.
Terima kasih.
Kita berkumpul lagi bertiga.